Menang gak ya?
Duh, sayang banget nih gua gak di pertandingan.
Gak bisa lihat Boy deh.
Kan kalau ada gue pasti Boy menang.
Soalnya suara yang paling gede kan gue katanya.
Ya suara.
Kunci, biar gak ketahuan.
Aduh, mana remote?

Saja, kita lihat saja, waspada.
Nah, pokoknya mah siap-siap.

Semoga si Aden tidak.
Tenang lah, si Aden kalah juga yang penting si Aden sehat.
itu yang tau
Den Boy, Den Boy hebat. Hebat, ah, hebat. Ya. Loh, kok? Lah, itu yang
Tristan, kita harus berbuat sesuatu.
Ganggu konsentrasi dia.
Lu mendingan diam aja.
Gak usah ikut campur.
Urusan anak muda.
Jangan sampai gue sumpel.
Selama ini gue udah sabar sama lo ya.
Boleh kasar sama gue.
Tapi lu jangan pernah kasar.
Gue punya 1000 akal. Oke. Boy! Lihat tuh Alex.
Lagi deketin nyokap bokap lo.
Mana tuh? Yeay,
Hah? Bisa nggak lu main?
Lu ngomong apa?
Bilang gue curang. Jaga mulut lo ya.
Jauhin Ring sekarang juga. Bukan urusan lu. Urusan gua.
Yang lagi tanding siapa? Hah?
Lu jangan main curang lo kalau bisa. Masalah buat Lu jangan main curang kalau bisa.
Kalian kembali.
Tempat masing-masing. Jangan sampai
Gagal gara.
Ya.
Curang. Denger ya.
Sudah, sudah. Kembali ke tempat.
Cik. Ayo.
Bangun, Boy.
Jangan menyerah, Bos.
Bangun, boy.
Bangun, Boy.
Satu.
Woi.
Aja punya.

Tirai, boy. Bangun, boy. Ayo, boy. Ingat yang pernah
Gua ajarin lo kemarin, Boy. Ayo, Boy.
Siap lanjut fight. Siap.